Restu Gusti Prabu, pasukan Salakapura berhasil mendapatkan kemenangan dalam peperangan itu, Gusti Prabu.
Kamu memang senopati andalan Salakapura. Tidak pernah kalah dalam peperangan mana pun.
Juga. Aku sangat bangga mempunyai senopati seperti dirimu. Terima kasih, Gusti Prabu.
Aku menyesal telah mempercayaimu.
Terima kasih kau telah mempercayaiku. Aku lakukan itu semua untuk menjebakmu.
Aku memang datang ke Karanggedang atas tugas dari Raga Prabu Surandaka untuk memancingmu.
Ke lembah Pancawara. Tidak mungkin. Kau berkata seperti itu karena rencanamu telah gagal.
Dan kau memutarbalikan fakta demi keamanan dirimu.
Yang terpenting sekarang aku dapat meringkus musuh bebuyutan dari Salakapura, yaitu meringkusmu.
Pasti akan mendapatkan penghargaan atas jasa-jasaku.
Tunggang Semi! Tunggu pembalasanku! Tunggang Semi!
Siapakah penyusup itu?
Entahlah, Raka. Aku pun tidak tahu siapa dia.
Dia cepat sekali menghilang. Aku gagal menangkapnya, Raka. Mungkin.
Ia adalah orang yang sama.
Yang menyusup di Wisma Tamu tempo hari. Aku sempat bertarung dengannya, Rai.
Jagat Dewa Batara. Jurus tadi, jurus selimut kabut. Hanya Ayahanda yang menguasai jurus itu. Tapi
Mana mungkin penopeng itu adalah ayahanda? Kurang ajar. Ternyata ada penopeng lain yang beraksi di
Pajajaran. Siapa dia? Dan apa maksudnya? Aku harus menyelidikinya.
nih mas ini dia nini kamayat dia yang menolongku dari para siluman dan aku membawanya ke istana ini
Ini Kamayan, dia yang menolongku dari para siluman. Dan aku membawanya ke istana ini untuk memberikan tanda terima kasihku. Dan aku
Memberikan cindera mata. Baiklah.
Jika seperti itu, lebih baik kita kembali ke istana agar kita tahu apa yang telah dilakukan oleh penyusup itu.
Allahu Akbar. Masya Allah, anak muda ini benar-benar mengagumkan. Dalam keadaan
Lelah seperti ini pun dia tidak pernah lupa kewajibannya sholat lima waktu. Aku tidak ingin mengganggunya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Dan juga hidayah.
Kepada para penduduk yang ada di kampung ini.
Semua perbuatan syirik yang mereka lakukan.
Adalah perbuatan yang kau benci.
Orang yang taat.
Dan bertakwa kepadamu, ya Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hanya kepadamulah hamba menyembah.
Dan hanya kepadamulah.
Hamba meminta pertolongan.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat datang kembali Gusti Prabu Anom, Gusti Ratu Subang Larang.
Keponakanku. Ada apa ini? Dari mana kalian? Nanda Prabu. Gua tadi dan keponakan tercintaku.
Berjaga-jaga di luar istana besar Pajajaran.
Ingin turut mengamankan.
Kau tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Ibunda.
Ibunda mendengar dari prajurit.
Ada yang menyusup ke kamarmu dan menikammu.
Kurang ajar. Nanda Prabu.
Yang mau menikahmu. Begitu.
Aku tidak tahu apa yang sekarang terjadi kepadaku.
Bolehkah aku minta izin kembali ke kamarku?
Baiklah, Nimas. Sebaiknya kau beristirahat agar kesehatanmu cepat pulih kembali.
Hamba Gusti Prabu.
Bawa Nimas Tirtawati istirahat di kamarnya.
Sendika Gusti Prabu.
Sembah hormat hamba, Gusti Prabu.
Bagaimana perangmu di lembah Pancarawara?
Atas restu Gusti Prabu, pasukan Salakapura berhasil mendapatkan kemenangan dalam peperangan itu, Gusti Prabu.
Kamu memang senopati andalan Salakapura.
Tidak pernah kalah dalam peperangan mana pun juga.
Aku sangat bangga mempunyai senopati seperti dirimu.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Untung tadi aku segera pergi.
Sebelum Rara Santang dan Raden.
Walang Sungsang sempat menyerangku.
Tapi mereka tadi sempat melihat jurusku.
Semoga mereka tidak mengenalinya.
Sebaiknya aku segera ke sana.
Dan bersandiwara seolah-olah aku tidak mengetahui apa yang terjadi.
dan bisa semua selamat